Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kita ke berita pertama, Presiden Joko Widodo menggelar pertemuan dengan bos Apple, Tim Cook, di Istana Kepresidenan Jakarta.
Ditemui usai pertemuan, Tim Cook menekankan Indonesia merupakan negara yang sangat penting bagi pasar penjualan produk-produk Apple.
Tim Cook mengatakan bahwa dirinya membicarakan sejumlah komitmen kerjasama antara Apple dengan pemerintah Indonesia.
I'm excited to be in Indonesia. Indonesia is a very important market for us. And I
Had a great conversation with the president about our commitment to the country.
Pengemudi Fortuner yang memakai pelat mobil dinas TNI di Jalan Tol Jakarta-Cikampek telah ditangkap.
Kapuspen TNI menegaskan bahwa nomor pelat dinas TNI yang digunakan adalah palsu.
Dalam unggahan akun Instagram Puspom TNI, tampak pria mengenakan jaket warna hitam tengah diinterogasi oleh anggota TNI.
Pelaku ditangkap di kediamannya di Cempaka Putih pada hari Selasa.
Dalam keterangan Puspom TNI, motif pelaku memalsukan plat nomor dinas TNI.
Untuk menghindari peraturan lalu lintas ganjil genap di wilayah Jakarta.
Saat ini pelaku menjalani proses hukum di Polda Metro Jaya.
Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Azwar Anas mengatakan proses pemindahan untuk aparatur sipil negara ke Ibu Kota Nusantara.
Akan dimulai di bulan September.
Proses pemindahan ini akan dilakukan secara bertahap.
Setelah upacara Hari Kemerdekaan ke-79 Indonesia di Ibu Kota Nusantara.
Memang ada menteri yang sebagian akan pindah ke Ibu Kota Nusantara pada bulan Juli.
Salah satunya Menteri PUPR, Basuki Hadimuljono.
Pemindahan tadinya bulan Juli akan pindah ke IKN.
Maka Juli sebagian menteri ada yang pindah, termasuk Pak Basuki.
Tapi untuk ASN karena Agustus nanti akan ada upacara di IKN.
Dan untuk pelaksanaan upacara itu supporting systemnya sangat besar.
Ada ribuan orang juga akan tentu bukan hanya datang.
Maka kami mendapatkan arahan.
Dari istana bahwa pemindahan bertahap.
Tetapi ASN akan mulai pindah setelah Agustus, setelah upacara.
Karena upacara akan dipakai oleh seluruh peserta upacara di IKN.
Yang itu memerlukan apartemen penginapan yang cukup banyak.
Sehingga pemindahan tahap pertama ini setelah Agustus, insya Allah September.
Tapi Juli para menteri sebagian ada yang mulai pindah.
Itu dia 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.